Perketat pengamanan pasca serangan di Mapolda Riau, semua pengunjung diperiksa, termasuk jurnalis yang bertugas di area Polda Jatim. Identitas jurnalis atau wartawan yang akan memasuki
Media Center Polda Jatim diperiksa. Wartawan diminta selalu mengenakan tanda pengenal media. Selain itu, kru bagian teknik yang bertugas di mobil pemancar siaran juga diperiksa satu persatu. Ini dilakukan untuk memastikan bahwa tidak ada penyusup yang masuk dan menyamar sebagai wartawan.
Mengingat setiap harinya hampir 100 wartawan keluar masuk area Polda Jawa Timur.
Untuk melakukan peliputan terkait teror bom bunuh diri yang terjadi di Surabaya dan Sidoarjo.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid saat ini di Rumah Sakit Bayangkara, Jawa Timur.
Farid, apa yang bisa Anda sampaikan dari Rumah Sakit Bayangkara?
Putri, memang kejadian di Riau tadi pagi itu membuat beberapa wartawan atau jurnalis.
Yang meliput khusus untuk kasus terorisme yang terjadi di Surabaya memang sedikit khawatir.
Karena ada dua jurnalis kita, rekan kita yang di Riau yang kemudian menjadi sasaran.
Dari serangan terduga teroris yang menyerang di area Polda Riau.
Dan ini membuat kita khawatir.
Dan ketika kemudian dari pihak kepolisian di Polda Jawa Timur.
Melakukan kembali melakukan pemeriksaan terhadap kami dan para awak kru media di sini.
Memang kami memaklumi itu bahwa ini menjadi upaya polisi untuk melakukan preventif.
Sehingga hal hal yang tidak kita inginkan selama peliputan dan juga aktivitas di Polda Jawa Timur.
Juga bisa berjalan lancar.
Yang jelas sampai hari ini, tepatnya tadi malam Putri,
Polisi berhasil mengamankan seseorang dengan inisial AU di Singosari, Malang.
Di sebuah rumah kontrakan yang diklaim oleh polisi sebagai ketua.
Jamaah Ansaruddaullah atau JAD Jawa Timur.
Artinya kalau memang AU ini menjadi bagian atau ketua dari Jamaah Ansaruddaullah.
Ini menggantikan sosok ZA, yaitu warga Paciran Lamongan yang pada 2017 yang lalu sudah ditangkap.
Oleh Densus 88 terkait aktivitas terorisme yang diduga.
Dia lakukan dan dia organisir melalui pondok pesantren yang ada di wilayah Paciran Lamongan.
Kita belum bisa memastikan apa yang disita oleh polisi terkait penggerbekan yang dilakukan tadi malam.
Di Singosari, di sebuah rumah kontrakan.
Di Malang. Yang jelas sampai hari ini setelah penangkapan AU artinya sudah ada 16 orang yang diamankan oleh kepolisian.
Terkait aktivitas terorisme yang ada di wilayah Jawa Timur, terutama di wilayah Surabaya, Sidoarjo, Malang, Pasuruan.
Dan sampai hari ini juga ada 13 orang yang tewas, terutama pelaku yang tewas karena bom bunuh diri.
Berjumlah 13 dan kemudian ada 3 orang yang ditindak oleh polisi dengan ditembak mati karena diklaim oleh polisi.
Dan sampai hari ini ada satu jenazah korban yang belum diambil oleh keluarganya yang berada di rumah sakit.
Kamar mayat Rumah Sakit Polda Jawa Timur, Bayangkara Polda Jawa Timur.
Dan kita masih menunggu terutama dari 13 yang ada di sini, semua korban atau semua pelaku bom bunuh diri.
tiga belas orang masih berada di kamar mayat ini
Dan dari informasi yang saya gali, Putri, sebagian besar warga Surabaya sedikit, saya tidak bisa memastikan.
Karena beberapa lokasi pemakaman umum memilih menolak untuk ditempati sebagai tempat pemakaman.
Bagi 13 orang ini yang sampai hari ini belum diambil oleh keluarganya.
Pihak polisi sendiri mengatakan bahwa kalau kemudian sampai di hari yang sudah ditentukan.
Karena proses identifikasi sudah selesai, proses pemeriksaan sudah selesai, proses penyelidikan sudah selesai.
Artinya keluarga boleh mengambil dan sampai hari yang sudah ditentukan tidak diambil.
Maka polisi akan mengambil opsi untuk memakamkan ke-13 jenazah ini.
Yang melakukan bom bunuh diri, tiga gereja, kemudian ada juga yang di rusun di Sidoarjo dan juga di Mapolrestabes Surabaya akan dimakamkan.
Namun belum jelas akan dimakamkan di mana. Karena memang ada wacana 13 jenazah ini akan dikirim ke Jakarta misalnya.
Dari Mabes Polri mengatakan bahwa ada satu wilayah yang pemakaman umum yang biasanya digunakan oleh kepolisian.
Untuk memakamkan orang tak dikenal atau orang yang ditolak oleh warga atau keluarga mereka terkait kasus terorisme.
Tapi kita masih belum bisa mengklarifikasi akan dimakamkan di mana 13 orang.
Ini nantinya. Salah satu misalnya Puji yang merupakan istri dari Dito yang melakukan bom bunuh diri untuk tiga gereja.
Ini ditolak oleh keluarganya yang berada di Banyuwangi.
Keluarga mengatakan bahwa Puji merupakan warga Surabaya dan kemudian sudah memilih untuk memisahkan diri dari keluarga.
Sehingga keluarga tidak memiliki tanggung jawab apa pun untuk memakamkan jenazah dari Puji berserta suami.
Dan ke-6.
Keempat anaknya maksud saya, dan meskipun pihak warga di
Wilayah Banyuwangi membolehkan jenazah dari Puji dimakamkan.
Tapi keluarga memilih untuk tidak mengakui dan tidak mengambil jenazahnya untuk dimakamkan secara layak di daerah asal Puji, yaitu di Banyuwangi, Putri.
Farid, bagaimana dengan anak terduga teroris yang kalau tidak salah 2 hari yang lalu masih diinformasikan masih dirawat di rumah sakit?
Apakah di rumah sakit yang sama tempat Anda berada? Bagaimana kondisinya?
Ya, total sebenarnya ada 7 orang anak yang diamankan oleh kepolisian.
Baik yang satu orang berinisial A yang diamankan pasca orang tua mereka bersama saudara-saudaranya melakukan bom bunuh diri di pintu masuk Mapolrestabes Surabaya.
Kondisinya memang sudah relatif stabil dan sudah bisa diajak berbicara.
Dan ada tiga lagi yang diamankan polisian di Rusun di Sidoarjo dan juga tiga terakhir yang diamankan di kawasan Manukan, Surabaya.
Yang juga sudah melakukan atau berproses untuk trauma healing terkait bagaimana kondisi psikologis mereka.
Dari tadi pagi misalnya sudah ada KPAI, ada sudah LPSK, dan terakhir ada LPAI yang sudah memantau bagaimana kondisi anak-anak ini, termasuk juga kondisi medis dan psikologis mereka.
Semuanya berkomitmen bagaimana kemudian memulihkan psikologis mereka dan mengembalikan masa anak-anak mereka.
Karena dari tes KIS yang dilakukan oleh beberapa pendamping misalnya, ketika mereka diberi mainan untuk menghibur mereka, mereka memilih untuk bertanya.
Bolehkah saya memainkan alat alat ini?
Artinya itu menjadi indikasi bahwa mereka selama di rumah, selama dalam masa pengasuhan orang tua mereka yang mati atau yang tewas karena bom bunuh diri ini.
Merasa tertekan sehingga ketika ada hal yang relatif baru mereka harus meminta izin dari orang tua mereka.
Ini menjadi indikasi awal bagaimana pola asuh mereka, pola asuh orang tua mereka kepada anak-anak ini.
Dan ini menjadi perhatian bagaimana kemudian trauma healing bisa dilakukan sehingga mereka bisa kembali diterima masyarakat.
Artinya bukan hanya soal trauma healing bagi anak anak ini, tapi juga bagaimana kemudian masyarakat juga memahami kondisi anak anak ini.
Sehingga ketika mereka sudah berproses memulihkan kondisi psikologis mereka, mereka bisa diterima di masyarakat dengan baik.
Karena apa pun alasannya, apa pun kondisinya, anak-anak ini menjadi korban dari paparan faham radikal dari orang tua mereka.
Bukan hanya soal orang tua atau wali yang nantinya akan diserahkan anak anak ini kepada wali mereka.
Tapi juga bagaimana kondisi anak anak dari para korban yang menjadi korban bom, serangkaian bom yang ada di Surabaya.
karena tanpa memperhatikan kondisi psikologis mereka mereka tidak bisa diberikan alat alat ini
Kondisi psikologis dari anak, kemudian keluarga dan juga para korban, saya tidak yakin kemudian proses rekonsiliasi bisa berjalan dengan baik.
Dan kita memahami bahwa semua orang yang ada di Surabaya bahkan yang tidak memiliki ikatan keluarga apa pun juga berdampak kondisi psikologisnya.
Sehingga ini yang kemudian diharapkan bahwa trauma healing bisa dilakukan bukan hanya pada anak pelaku bom bunuh diri.
Tapi juga pada keluarga nanti yang akan diberi kewenangan, diberi hak untuk mengasuh mereka dan juga para keluarga korban, terutama anak-anak mereka.
Sehingga secara keseluruhan proses ini bisa mendamaikan Surabaya kembali sehingga tidak ada dendam dan menimbulkan lingkaran setan atau lingkaran kekerasan yang kembali bisa terulang oleh siapa saja, Putri.
Ya, luka dan trauma itu ada dan dirasakan oleh warga Surabaya.
Terima kasih Miftah Farid dari Surabaya.